Komisi Pemberantasan Korupsi KPK menangkap anggota DPR melalui operasi tangkap tangan OTT yang dilakukan hari ini.
Jumat 13 Juli, anggota DPR itu dikabarkan ditangkap bersama sejumlah orang.
Kami kutip dari laman cnnindonesia.com terkait OTT itu belum diketahui pasti penangkapan itu terkait kasus apa.
Termasuk berapa jumlah uang yang diamankan.
KPK belum memberikan keterangan resmi soal penangkapan atau OTT terhadap salah satu wakil rakyat itu.
Ketua KPK Agus Raharjo tidak membantah penangkapan ini, tapi juga tidak memberikan detail penangkapan.
Ia hanya menyatakan malam ini atau hari ini ada kegiatan di Jakarta dan akan disampaikan dalam konferensi pers besok.
Ya, yang bisa kami sampaikan, yang bisa saya konfirmasi malam ini, memang ada kegiatan tim penindakan di Jakarta sore ini.
Tim ditugaskan sebenarnya kan sudah beberapa hari ini ya melakukan pengamatan.
Memang terkonfirmasi ada dugaan transaksi yang terjadi antara pihak swasta dan penyelenggara negara.
Ada dugaan penerimaan uang baik langsung atau tidak langsung pada penyelenggara negara.
Sehingga kita mengamankan total sekitar 9 orang sampai dengan saat ini.
Jadi ada 9 orang yang kita amankan semuanya.
Di Jakarta, dan 9 orang itu ada yang kita amankan dari salah satu rumah dinas ya, rumah dinas menteri saat ini.
Dan kemudian kita bawa ke kantor KPK untuk proses klarifikasi lebih lanjut.
Ada unsur anggota DPR RI dari 9 orang tersebut.
Ada dari pihak swasta.
Kami duga sebagai pihak pemberi.
Dan juga ada staf ahli dan supir dan pihak-pihak lain yang tentu terkait dan perlu kita mintakan keterangan.
Jadi dari kegiatan tim penindakan sore ini, sore sampai malam ini ada sekitar 9 orang yang kita amankan.
Dan juga sejumlah uang.
Ada uang ratusan juta dalam bentuk rupiah yang juga kita bawa ke kantor KPK.
Sebagai barang bukti dari lokasi.
Kami tentu masih mendalami lebih lanjut keterkaitan dugaan pemberian uang tersebut.
Sejauh ini kami duga terkait dengan kewenangan anggota DPR RI dari Komisi 7 tersebut.
Mas. Bang, untuk penangkapan ini kenapa dilakukan di rumah Mensos Idrus Marham?
Apakah memang transaksinya terjadi di sana?
Si penyuap dengan N ini katanya di sana.
Tadi setelah kita ikuti, ada salah satu pihak yang berada di rumah tersebut.
Jadi kami amankan di sana dan kita bawa ke kantor KPK.
Lokasinya kebetulan ada di sana dan tentu saja setelah kami memastikan bahwa orang yang diduga terlibat.
Atau diduga menjadi bagian.
Dari perkara yang sedang kita tangani ini adalah salah satu orang yang kita bawa kemudian ke kantor.
maksudnya tempat transaksinya di sana
Bisa dipastikan nggak bahwa selain berapa sih penyelenggara negara yang diamankan selain satu orang anggota DPD?
Ada satu orang anggota.

Jadi penyelenggara negaranya sejauh itu adalah anggota DPR RI tersebut.
Sisanya ada pihak swasta.
Dan staf ahli dan pihak-pihak lain yang terkait.
Tapi tentu kami harus mendalami lebih lanjut rinciannya.
Karena setelah proses tadi sore ada waktu sekitar 24 jam bagi KPK.
Untuk menentukan status hukum dari kasus ini dan terhadap orang-orang yang diamankan tersebut.

Terkait dengan pengurusan anggaran proyek di PLN, Bang, terkait dengan listrik.
Belum ada informasi terkait.
Dengan hal tersebut.
Yang pasti yang sedang kita dalami indikasinya adalah.
Keterkaitan dengan dugaan keterkaitan dengan tugas anggota DPR di Komisi
Jadi di Komisi 7 DPR kan ada tugas-tugas yang berbeda dengan tugas anggota DPR di komisi yang lain.
Itu yang sedang kita dalami.
Suapnya berasal dari perusahaan Black Gold yang bidang pengadaan listrik yang memenangkan proyek tersebut.
saya belum bisa konfirmasi
Saya belum bisa konfirmasi nama, inisial, atau hal-hal yang terkait dengan orang-orang yang diamankan tersebut.
Terutama identitas ya.
Karena kami tentu harus proses terlebih dahulu klarifikasi selama 24 jam.
Tapi yang bisa dipastikan memang uang ratusan juta itu atau sekitar 500 juta tadi ya yang diamankan tersebut.
Kami duga itu terkait dengan kewenangan.
Dari anggota DPR di Komisi 7 tersebut.
Dipastikan bahwa transaksi itu dilakukan sebelum menuju wilayah area Widya Chandra itu ya. Artinya bahwa tim sudah mengintai ketika.
Setelah selesai melakukan transaksi, kemudian menuju daerah Wican itu baru diamankan. Seperti itu.
Yang pasti tadi kita mengamankan sejumlah pihak setelah kita cross check ke lapangan dan ternyata benar setelah terjadi transaksi atau beberapa saat setelah terjadi transaksi.
Barulah kita.
Mengamankan sejumlah pihak.
Karena KPK kan harus memastikan dulu apakah benar informasi yang kita terima dari masyarakat tersebut.
Kalau benar dan ternyata kita menemukan bukti, misalnya salah satu barang bukti yang kita temukan kan ada uang 500 juta tersebut.
Tentu kita lakukan proses lebih lanjut.
Pak Agus Rahardjo menyebutkan angkanya. Sekedar konfirmasi aja bahwa dari salah satu orang berinisial SB ini adalah merupakan orang OJK. Bisa konfirmasi?
Belum bisa saya konfirmasi terkait dengan hal itu.
Bang Pak Agus menyebutkan angka yang disita KPK itu 900 juta. Mana yang benar, Pak?
Tadi saya dapat informasi diamankan uang 500 juta.
Bahwa ada atau tidak penerimaan-penerimaan yang lain sebelumnya tentu kita perlu mendalami lebih lanjut.
Nanti akan ada waktu lagi terkait dengan penanganan perkara ini, apakah dikembangkan di penyidikan setelah konferensi pers atau seperti apa.
Tapi yang pasti begini.
Besok hasil lengkapnya akan kita jelaskan pada konferensi pers.
Pimpinan akan menyampaikan termasuk apakah ada pihak-pihak yang ditingkatkan statusnya dalam proses penyidikan tersebut.
Sejauh ini belum bisa dikonfirmasi.
Yang bisa kami pastikan malam ini kita sedang mendalami keterkaitan dengan kewenangan.
Anggota DPR di Komisi.
Jadi ada penyelenggara negaranya dari DPR, ada pihak swastanya yang kita amankan.
Dan diduga transaksi itu terkait dengan kewenangan anggota DPR di Komisi.
Ada kaitannya dengan pemilik rumah, tuan rumahnya itu nggak sih?
Sejauh ini belum ada.
Karena ini kan baru beberapa jam ya setelah sejumlah pihak itu kita amankan.
Bahwa ada informasi-informasi yang lain.
Tentu masih akan berkembang lebih lanjut. Artinya tidak menutup kemungkinan ada pengembangan bahwa kasus ini terkait.